Otoritas Jasa Keuangan OJK bakal mendorong penerbitan surat utang hijau atau green bond.
Untuk mendukung pembiayaan infrastruktur dan sektor prioritas yang berwawasan lingkungan dan pembangunan berkelanjutan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, Green Bond merupakan instrumen efek yang bersifat utang berwawasan lingkungan.
Dan kini semakin konkret seiring siapnya rancangan aturan OJK.
Dan hasil penerbitan green bond akan digunakan untuk membiayai atau membiayai ulang.
Sebagian atau seluruh kegiatan usaha yang berwawasan lingkungan.
OJK menilai pembangunan infrastruktur sangat penting guna mendukung program tujuan pembangunan berkelanjutan.
Atau Sustainable Development Goals dalam menyediakan sarana dan prasarana untuk meningkatkan kesejahteraan rakyat.